Habis itu baunya ngebut sih.
Ya udah maaf, saya janji nggak ngebut lagi.
Janji ya, kalau ngebut lagi saya nggak mau bayar nih.
Ini gue lagi baca lowongan kerja.
Sales jamu penggemuk badan.
Cocok deh buat lu.
Mau ini? Mau lo? Udah, buka, buka, buka.
Udin, Udin.
Bu.
Hah? Masya Allah, lu dirampok.
Ya udah, mendingan lo ngaku aja.
Jadi yang punya acaranya ngerti.
Hebat ya Kang Pur.
Lebih pintar dari Kang Pur.
Kok lama amat baru sampai?
Maaf, Pak, saya nggak jadi ngebadut sulap di sini.
Soalnya badut sulap sama perlengkapan sulap saya dirampok orang.
Jangan melotot.

lalu kita berbicara tentang perangkapan sulap
Gak tahu, Kang, tanda panahnya diem.
Tasnya doang gede.
Gue pikir isinya duit.
Satu cuman ginian.
Tapi yang ini.
Bulan ini teh.
Pipi teh kena sial, Mi.
Alat-alat sulap pipih dirampok.
Masya Allah, Mi.
Lo udah denger kagak?
Masa kemarin katanya si Tisna dirampok.
Orang ngasih tahu malah ngeledek.
jangan rawa bebek nomor delapan ya
Mbak, ntar ya, saya mau suit dulu sama dia buat bawa Mbak ya.
Tapi jangan lama-lama.
Ya, sama lagi.
Saya lagi tutup hidung, jaket kamu bau.
Pur, kemarin perlengkapan sulap saya dirampok orang.
Gue udah tahu.
Saya nggak jadi show. Terus penonton saya kecewa semua.
Jangan-jangan perampoknya pengen jadi badut sulap juga.
Inilah mood yang rengut.
Eh John, es dawetnya satu, John.
Biar cemungut terus bikin hilang mood yang merengut.
ais dah buka
Saya lunasin nanti abang nggak jadi jemput saya. Oh iya.
Minta nomor handphonenya dong, Bang. Oh iya. 0 8 1 9 6 7 8 9 1 0. 19
Bang, ntar sore jaketnya diganti ya, Bang.
Yang ini jaketnya udah bau.
Habis itu baunya ngebut sih.
Yaudah maaf, saya janji nggak ngebut lagi.
Janji ya, kalau ngebut lagi saya nggak mau bayar nih.
Ya.
Ini gue lagi baca lowongan kerja.
Sales jamu penggemuk badan.
Cocok deh buat lu.
Nih katanya datang langsung kerja.
Ya udah gida sono coba, siapa tau aja prospek buat lu.
Itu dia, Jack.
Gimana caranya gue bisa datang ke kantornya?
Ya udah lu gua anterin sampe pangkalan.
Itu dia, Jak.
Gue kagak enak sama lu.
Masa gue numpang melulu sama lu?
Ntar kalau udah dapet kerja baru lo ganti duit gua.
Masya Allah.
Lagian sih nggak tanggung-tanggung.
Tolongin.

gue gak mau ngerepotin mbak b jak
Deh, Jak. Gue
Mau cari kerjaan sendiri.
Kerjaan apa juga gue jabanin.
kerjaan apa juga gue jawabannya